Ada, Mak, di kamar.
Emak ke kamar ya.
Saya mau periksa.
Ada, Cak, masuk aja.
Terima kasih, Bu Iin.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Silahkan duduk, Ce.
Terima kasih, Bu Dokter.
Ada keperluan apa, Centin?
Begini, Bu Dokter.
Saya teh terlambat datang bulan.
Saya takut kenapa napa.
Emangnya udah berapa lama terlambatnya, Cek?
Harusnya sih minggu kemarin.
Saya sudah datang bulan.
Saya takut bahaya atuh, Bu Dokter.
Sebenarnya sih ada beberapa penyebab.
Kalau terlambat datang bulan.
Yang pertama bisa karena
Berat badan itu turun secara drastis.
Kemudian banyak pikiran.
Terus bisa juga karena pemakaian alat kontrasepsi.
Terus terlalu banyak aktivitas yang dilakukan.
Kayaknya Centin nggak mungkin ya.
Karena kan usianya masih muda.
Belakangan ini saya suka susah tidur, Bu Dokter.
Kenapa susah tidurnya, Ce?
Yaudah, kalau gitu saya periksa sebentar ya, Cek.
Silahkan baringan di situ.
Kasihan akum ya, Doi.
Akum dagang sama Koswara.
Biar punya uang buat nikah lagi.
Jadi Akum yang mau cerai sama Esi.
Akum kerja sama.
Mau pisah sama Esi.
Itu tuduhannya Esi, Doi.
Bukan nuduh, Ceng.
Memang benar kan Akum kerja sama Koswara?
Kita bahas yang lain aja udah yuk.
Jangan yang berat-berat.
Kalau ngebahas yang berat.
Saya juga bingung.
Gimana ini teh?
Ngomong sama Akum biar dia mau pulang.
Ya bilang aja tukang dadang.
Melihat segala sesuatu itu.
Kalau dia yang punya problem.
Sebentar juga selesai.
Problem apaan, Ceng?
Udah nggak usah dibahas ah.
Apa yang sekarang kamu tunggu?
Nunggu Esi jemput kamu.
Nunggu seorang istri yang menjemput suaminya kabur.
Bawa gembolan dari rumah.
Betul-betul.
Sudah kamu bolak.
aku harus mencoba
Akum.
aku harus mencoba
nah ini betul betul sudah kamu bolak balik akum
Bapak nggak pernah nyangka.
Bisa separah ini.
Dulunya cuma masalah.
Istri yang bekerja.
Dan suami yang menjaga anaknya di rumah.
Bapak jangan nyalahin akum terus.
Kalau Bapak ada di posisi Akum.
Bapak mungkin bisa merasakan.
apa yang aku merasakan

Alhamdulillah, Bapak nggak pernah mau, Kum.
Kalian berpikir tentang jumlah.
Menghidupi keluarga itu bukan masalah jumlah.
Tapi masalah berkah.
Harusnya Esi berpikir panjang dulu sebelum nuduh.
Namanya juga anak, Esi.
Kadang dia kesel, kadang dia marah.
Dia marah sama bapaknya.
Terus cari perhatian sama ibunya.
Omongannya teh jangan langsung ditelen.
Ini pembelajaran buat Esi.
Esi akan coba telepon Aa.
Untuk minta maaf dan suruh dia pulang.
Lagian biasanya kan kalau ada apa-apa pasti mak kabarin.
Bolak-balik, inget-inget lagi semuanya. Emak inget dulu kamu.
Mak, di kamar.
Nenek boleh masuk?
Iya boleh, Nek.
Selalu berharap yang terbaik pada orang tuanya.
Gak mau terjadi hal yang buruk sama orang tuanya.
Khususnya sama ibu.
Apalagi anak perempuan.
Takut kalau ibunya kenapa-kenapa.
Ibu kerja di Arab.
Jadi Febri ngerasa bertanggung jawab.
Nenek juga dulu begitu.
Kalau bapaknya nenek jalan-jalan sama teman-teman cewek.
Langsung nenek aduin ke ibunya nenek.
Itu wajar, sayang.
Semua anak perempuan emang begitu.
Apa yang Febri lakukan itu.
Bapak juga paham kok.
Febri ngelakuin ini.
Bapak juga gak akan marah.
Sekarang Febri jangan sedih lagi ya.
Insya Allah semua akan kembali baik.
Sekarang keluar yuk.
Kasian ibu sendiri.
Iya.
Nanti ya.
Nek.
Kamu temenin ibu ya.
Nenek mau pulang dulu.
Dulu.
Bismillah.
dan gue sama bapak itu kok
ya jangan sih